Sekarang Ustadz mau mempraktekkan ilmu pengobatan dari Cimande.
Iya, bentar ya.
Bentar ya, bentar ya. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan. Ini bagus ini.
sebentar lagi sebentar
Kaki bau curut.
Cepat masuk pemain cadangan.

Bisa ya? Nggak bisa, Ustadz, udah kegedean.
Haikal, kamu sanggup kan?
Sebab sudah nggak ada lagi yang bisa diandalkan.
Ya Ustadz, sanggup Ustadz.
Insya Allah, Ustaz.
Alhamdulillah. Yaudah kamu ganti baju ya.
Duh ya Allah.
Haikal, Ustadz Musa yang mulia dasar mau tanya.
Kamu betul-betul sanggup dan siap untuk menggiring bola, kemudian menendang bola.
Insya Allah bisa ya.
Kamu harus semangat.
Ingat doa Ustadz Musa selalu menyertai kamu ya.
Bismillah ya, bismillah ya.
Semangat ya, semangat ya, semangat ya. Obat. Obat. Yeay, Haikal masuk. Semangat ya, Kal. Semangat, semangat.
ya haikal masuk
semangat ya kan
Kau

Kal.
Aku teriakan.

Pertandingan selesai, dilanjutkan dengan adu penalti.
Kursi, ambil kursi. Ambil kursi, ambil kursi. Kursi, kursi, kursi, kursi, kursi. Pahlawan Kunanta sudah datang. Ya, Haikal, Haikal. Yuk, Positi, airnya mana?
Indra, Indra, kamu ngapain? Ini buat Lukman, pahlawanku.
Baik, kalian semua adalah pahlawan yang hebat bagi Kunanta ya. Berhubung ini kita menuju adu.
Penalti, lebih baik sekarang kita tentukan saja siapa tiga pemain untuk jadi algojonya ya.
Kondisi kamu itu sekarang seperti gorengan dingin yang gak laku. Artinya? Ya, begitu dipegang gorengannya.
Udah melehoy. Ustaz, itu sama aja namanya gorengan subuh. Udah layu, udah layu. Layu. Ya udah, itu benar apa yang dibilang oleh.
Ustadz Musa ya. Sobri, kamu lebih baik banyak istirahat ya sampai kaki kamu benar-benar.
Sembuh. Nanti kalau kamu main malah kayak kamu kenapa-napa lagi ya. Ya udah.
Baik, kalau begitu Pak Juki, bagaimana, siapa saja algojonya? Silakan. Sebentar.
Orang kaya mikir begini, begini dong. Ini lagi menyusun tiktak. Taktik. Orang kaya. Orang stres. Begini aja ya. Kalau
Lihat dari segi tendangan, harapan saya ada tiga algojo yang mewakili kita semua. Siapa itu? Lukman.
Alah, nunjuknya ke mana? Lukman. Weh, bagus. Pilihan Pak Kijo benar-benar bagus. Mana aja terus? Coba yang kedua, kamu.
Haikal. Hei, Haikal. Ulala, Haikal. Tapi kamu masih sanggup kan? Insya Allah Ustadz sanggup.
Insya Allah ya, bismillah ya. Cakep ya. Dan yang terakhir, Algojo saya pilih ya, siapakah dia?
Abimanyu. Kalian siap semuanya? Oke, kita mulai dari Ar-Rasyid. Silakan kiper dari Kunanta di depan gawang.
Aduh, Lukman, saya kayaknya.
Karena sepatu pemain terlepas.
Siap? Pemain siap?
Karena bolanya ditangkap di dalam gawang. Satu lagi. Siap.
pak ustadz maaf ya pak ustadz
Jadi bikin kalah. Udah Dodot semuanya, kalian jangan terlalu bersedih.
Karena ini adalah permainan.
Ada kalanya kita menang.
Ada kalanya kita kalah.
Kalau kalian menang, kalian belajar bersyukur.
Kalau kalian kalah, kalian belajar bersabar.
Jadikan kekalahan ini adalah awal dari kemenangan kamu.
Maafin ya, kita nggak bisa dapat juara.
Seperti yang dikatakan oleh Pak Ustadz Muhtar tadi.
Bahwa ini adalah pertandingan sportivitas.
Di sini ada hal yang jauh lebih penting yang kita dapatkan.
Yaitu belajar, belajar untuk menerima.
Belajar menerima kekalahan.
Sekaligus belajar menerima keunggulan lawan.
Kita harus mengakui bahwa kesebelasan Ar-Rasyid.
Memang mengungguli kita.
Tapi kita harus tetap semangat.
Kalian sudah berusaha sangat maksimal untuk Kunanta.
Justru Kunanta bangga punya kalian semua.
Jadi sekarang kalian harus ucapin selamat kepada lawan kalian yang menang.

Kang Haji Jahal.
Seandainya ente mau mengakui.
Kalau ente punya hubungan dengan rentenir.
Ane bisa selamatkan nama baik ente.
Jangan, jangan, jangan, Dullah, jangan.
Kang Haji sudah siap dengan segala resikonya.
Saya ini sudah tidak peduli lagi.
Dengan segala macam resiko.
Eh, Kang Nanang udah pulang ya?
Kang Kosim yang baru.
Kosimnya udah pulang dari masjid belum ya?
Ntar aja ke sini lagi.
Kalau boleh tahu.
lihat perhiasan mami hilang ini
Terima kasih atas kerjasamanya.
Orang ini sudah lama menjadi target operasi.
Ya, kami juga ucapkan terima kasih, Pak.
Mudah-mudahan wilayah kita ini semakin aman.
Amin, insya Allah.
Perhiasan ini kami sita untuk sebagai barang bukti sementara.
Mangga Pak, silahkan.
Kalau begitu kami mohon izin.
Pakaian, bawa dia.
Kang Kosim, makanya jadikan hal ini sebagai pelajaran.
Besok-besok Kang Kosim harus menggunakan jasa Srikiti.
Ah, ente kan tahu sendiri.
Keceplosan.
Terima kasih ya, Cici.
Kalau nggak ada kamu mungkin toko emas saya jadi kosong.
Eh, jangan terima kasih sama Cici atuh, Kang.
Cici sendiri teh juga nggak tahu kalau itu teh maling.
Kamu jualan lagi ya nanti ya.
Soal belanjaan kamu yang tumpah gara-gara ketabrak saya, beli lagi aja.
Nanti saya ganti semua.
Iya Kang, iya.
Enak.
Ampun.
Begini amat sih nyari duit ya Allah.
Pokoknya gue mau ke Arab.
Tapi kalau begini mulu gue juga kagak mau.
Ya Allah, malang banget.
Pokoknya gua kudu ke Arab.
Injek-injek ya dah, udah kayak tempe.
Gua ke Arab.
Kalau pakai beginian nih bini.
Gua sama si Ella.
Pasti dah, bakalan aman.
Iya, Cang. Dari besi.
Kagak bakal tuh dilecehin sama orang Arab.
Mantep juga kerjaan lu nih.
pake ada gemboknya lagi

buka lagi dah gua gerah nih
cepetan buka nih
Cang, ah, besi, besi dari besi nih, besi. Waduh, keker juga. Ini ngomong-ngomong, buka lagi dah, gue gerah nih.

Lah.
Jangan cengas-cenges lu.
Kayak kuncinya hilang, Cang.
Eh, jangan sembarangan lo.
Wah, gue tempeleng lu.
Gue nggak ngerti nih, nggak ngerti, susah bukanya.
Udah ke tukang bubut aja ya.
Kelas bubut ya.
Las buset, las bubut.
Habis gue dibor ntar.
Bang, hati-hati nih ya kantong menyan saya nih.
Panas, panas. Panas, panas. Udah bang, godot ya godot bang. Udah godot, buntungin, buntungin, buntungin tuh besinya, terusin bang. Gembok.
Bang.
buntungin buntungin tuh
Celana dah ah. Bikin susah.
Lu sih makan ubi mulu.
Kentut lu bau karpet.
Eh, Ted, kayaknya ini kentut bukan dari perut ayah nih.
Kentut gua bener kalau gitu mah.
Kok celananya pakai gembok?
Ini pentol korek, pakai segala nanya lagi.
Ini urusan orang gede, anak kecil nggak usah tahu.
Tuh, dari tadi aja Cepi ngomong.
Udah mulus dah.
Iya dulu. Masuk. Ayo duluan.
Masukinnya susah dulu gua.
Udah di ujung, udah di ujung.
Bule lu sembarangan.
Lu makan bom apa lu?
Bau banget lu.
Waduh, kunci main bawa aja lo.
Sentela tia.
Terus yang semangat.
Terus yang semangat.
Kalian jangan bercanda.
Ini latihan serius.
Ayo terus. Masalah nyuci mah nggak ada tandingannya gua.
Orang mana-mana udah kayak penjajah begitu kali ya.
Ah, Mak bagus, semangat.
Di pasar.
Nih, lihat keseriusan gua.
Itu pakaian jadi hancur bolong-bolong.
Jadi namanya Ismi Bahlul.
Kata Wan Bahlul.
Kalau Jejen mau bertahan di Arab.
Jajan harus tahan dingin, Be.
Soalnya di Arab kalau malam dingin banget, Be.
Ngapain?
Cuma bangunin emak. Emak.
Kalau ente mau.
Pergi galap.
Lu mau
udah ya nyai
Kamar gua lu.
Apa? Ya.
Ayo.
eh negera dong

Sik.
Bah.
Kenapa kelapa Indonesia lebih manis, lebih nikmat? Itu karena ada ente di sebelah ane.
Assalamualaikum ya Allah ya Rabbi. Saya baru ngeliat.
Masya Allah. Mirip sih, Mak. Masya Allah.
Ane suruh ente-ente latihan sana, latihan.
Eh, Bahlul, emang kita apaan? Topeng monyet suruh latihan mulu.
Kita rame-rame bisa main fus kalau latihan mulu.
Betul Wan Bahlul. Ajajan tidak suka kau begini caranya gitu.
Masa di sini Wan Bahlul bersenang-senang dengan emak.
Sementara kita di sana lagi panas-panas.
Kalian tuh harus sabar, sabar dan sabar.
Ente tahu sabar nggak?
Pak Haji sabar.
Masya Allah, ente harus sabar karena ini latihan-latihan terakhir.
Aduh, berarti kita lulus dong semua nih.
Alhamdulillah, karena Bahlul itu manusia yang baik.
Jadi kita bisa berangkat ke Arab.
Gue yang salah apa lu yang salah sih?
Ah, banyak omong.
Ente nggak perlu tahu aneh orang mana.
Udah, ente semua kasih tahu sama teman-teman ente.
Yaudah dah, kalau gitu Ane pamit dulu.
Wassalamualaikum ya ahli kubur.
waalaikumsalam ane belum mati